Untuk dibawa menuju lokasi pelaksanaan di Pelabuhan Indah Kiat, Cilegon, Banten.
Setelah siap, semua kru pun beriringan menuju Cilegon, Banten yang berjarak 116 km dengan waktu tempuh sekitar 2 jam dari ibu kota.
Setibanya di lokasi, kru Transmedia mengikuti pengarahan di dalam tenda yang nantinya akan menjadi ruang kendali utama dalam pengaturan tayangan di acara ini atau Master Control Room.
Setelah pengarahan dilakukan, setiap personel yang mendapatkan tugas langsung mempersiapkan diri ke lokasi masing-masing untuk mengikuti kegiatan gladi kotor yang akan dimulai.
Untuk dapat melakukan siaran langsung dari lokasi tempat hari ulang tahun TNI ke-72 di kawasan Dermaga Pelabuhan Indah Kiat, Cilegon, Banten.
Nanti Transmedia akan menggunakan SNG dari CNN Indonesia ini.
Dan inilah teman-teman ataupun kru dari Satelit News Gathering sendiri.
Dan sekarang kita akan lihat lagi bagaimana persiapan dari Transmedia dan juga tentunya Tentara Nasional Indonesia dalam menyambut Dirgahayu TNI ke-70.
Semakin siang, cuaca semakin panas.
Belum lagi kawasan pelabuhan yang tidak banyak tempat berteduh.
Berbagai cara digunakan oleh kru Transmedia yang bertugas untuk menghalau panasnya matahari.
Selain terik matahari, ada sejumlah tantangan yang harus dijalani oleh beberapa kru Transmedia demi menghadirkan tayangan terbaik yang bisa dinikmati oleh pemirsa.
Di seluruh Indonesia.
Yakni bertugas di ketinggian.
Pekerjaan ini butuh fokus dan harus memperhatikan standar keselamatan.
Tinggi banget ya kelihatannya.
Sekarang saya berada di atas sebuah kren yang berada di dermaga Pelabuhan Indah Kiat, Cilegon, Banten.
Tempat nanti pada tanggal 5 Oktober
Yaitu perayaan dari peringatan HUT TNI ke-72 yang akan digelar di sini.
Nah, kren ini menjadi salah satu tempat yang nantinya dijadikan arena atraksi sejumlah pasukan elit dari TNI.
Dari tiga matra yang ada, mulai dari Kopassus, lalu ada Kopaska, Denjaka, dan juga ada Taifib untuk melakukan dakibu atau pendakian serbu.
Dan memang ini adalah metode yang bisa digunakan oleh pasukan-pasukan elit TNI tersebut untuk melakukan infiltrasi ataupun menyusup ke tempat musuh berada.
Yang tempatnya cukup tinggi seperti kren ini.
Ataupun seperti kapal-kapal.
Kapal pesiar yang ada di perairan.
Ini sebenarnya masih tinggi.
Bisa dilihat di atas sana.
Sangat tinggi sekali.
Dan nanti pasukan elit tersebut akan melakukan pertunjukan dari atas.
Ada yang melakukan seperti aksi flying fox.
Dan ada yang turun langsung ke bawah dengan menggunakan tali.
Dan posisi kepalanya ada di bagian bawah.
Saya aja yang berada di posisi ini.
Ya sudah bisa dibilang cukup tinggi.
Dan saya merasa ngeri sih.
Angin di sini berhembus begitu kencang, terus ditambah juga.
Agak bergetar ya di sini ya, Mas ya.
Nah, di sebelah saya ini salah satu kru dari Transmedia yang sedang melakukan pemasangan kabel.
Untuk nantinya ditempatkan di atas.
Karena nanti ada salah satu kamera kita yang akan ditempatkan di posisi paling atas.
Jadi bisa melihat pasukan TNI beraksi saat peringatan HUT TNI ke-72. Hari ini, seluruh personel yang terlibat dalam kegiatan HUT ke-72
Atau TNI akan kembali melakukan kegiatan latihan bersama yang terakhir atau gladi bersih.
Salah satu persiapan yang akan dilakukan pada hari ini adalah pemasangan sejumlah kamera oleh tim liputan di beberapa kendaraan alutsista.
Telah hadir dua pesawat kita.
Setelah itu, saya pun menuju ke sejumlah titik lainnya.
Untuk melihat persiapan dan kesiapan dari tim Transmedia yang bertugas.
Oke, hari ini sudah masuk tahapan gladi resik.
Di mana nanti pukul 8 waktu Indonesia Barat semuanya akan diselenggarakan.
Persis seperti pada hari H.
Jadi kita akan melihat bagaimana kerja dari teman-teman yang berada di control room ini.
Nah, inilah suasana dari control room Transmedia.
Wah, di sini.
Kalau presiden inspeksi pasukan.
Nah, ini ada salah seorang DOC kita nih dari News Gathering CNN Indonesia Transmedia yang juga lagi inspeksi pasukan.
Selamat pagi, Mas Wendy.
Selamat pagi, Mas.
Dari jam berapa Mas sampai Mas?
Jam 4. Waduh, jauh-jauh dari Jakarta nih.
Jam 4 pagi udah sampai di sini.
Hari ini apa aja yang mau dilihat nih, Mas?
Hari ini kita mau cek sistem.
Jadi sekarang gladi bersih.
Jadi kita memainkan apa namanya peran kita.
Seperti pada saatnya live nanti hari Kamis.
hari kamis tanggal lima
Itu ya.
Mudah-mudahan lancar semuanya.
Minta doanya semuanya lancar, nggak ada kendala sama sekali.
Ini teman-teman dari control room semuanya.
Nah, ginilah suasananya.
Rupanya kesibukan pagi hari tidak hanya milik tim liputan.
Persiapan di ruangan kendali utama atau master control room juga nampak kali ini.
Bila kemarin saat gladi kotor berlangsung, ruangan ini masih dalam tahap penyetelan dan penentuan tata letak.
Tapi kali ini seluruh layar, audio unit, dan perangkat lainnya sudah tersusun rapi.
Dan bisa secara langsung memonitor hasil tangkapan kamera yang disebar di beberapa area.
Hari ini juga menjadi penentuan dari serangkaian latihan yang telah dilakukan oleh seluruh pasukan.
Dari tiga matra yang akan berpartisipasi dalam kegiatan HUT ke-72 tahun ini.
Persiapan hari ini pun ditunjukkan oleh Korps Marinir TNI Angkatan Laut, khususnya Batalion Roket Marinir.
Kali ini, Batalion Roket 1 Marinir Surabaya akan melakukan demonstrasi penembakan roket dari darat ke laut.
Dengan menggunakan kendaraan alutsista bernama RM-70 Grad dan Vampire Grad.
Kami dari Batalion Roket 1 Marinir yang berlokasi di Surabaya.
Pagi ini kita akan melaksanakan gladi resik.
Untuk pelaksanaan gladi saat ini kita akan menembakkan secara salvo.
Butir amunisi roket, yang mana masing-masing roket nanti akan kita masukkan 10 butir.
Dalam pelaksanaannya nanti, munisi itu akan kita tembakkan 40 dikali 10 roket.
Atau kurang lebih 400 butir.
Namun pelaksanaan kita gladi hari ini cukup 10 saja dulu, 25%.
Alutsista yang dibuat di negara Ceko ini mampu menembakkan 40 roket sekaligus secara salvo.
Atau berkelanjutan selama 77 detik dalam sekali tembak.

Alutsista ini sudah memperkuat Korps Marinir sejak 2003 untuk RM70 Grad.
Dan 2015 adalah tahun di mana Korps Marinir TNI AL memiliki Vampire Grad.
Bangganya, TNI menjadi pemilik pertama di dunia untuk kendaraan tempur ini.

Upacara dan gelar pasukan dalam kegiatan gladi bersih pun akhirnya dimulai.
Upacara dan gelar pasukan dalam kegiatan gladi bersih pun akhirnya dimulai.
Sekitar 18.000 prajurit dan 196 alutsista TNI dari tiga matra dan komandonya siap melakukan rangkaian acara yang akan serupa dengan kegiatan pada 5 Oktober 2019. Selanjutnya, Batalion Komando Armada RI Kawasan Barat di bawah pimpinan Letnan Kolonel Laut Pelaut
Tibalah dalam acara parade dan demonstrasi kendaraan alutsista milik TNI.
Acara inilah yang akan menarik banyak perhatian dari sejumlah orang yang hadir di sini.
Pasukan Batalion Roket Marinir pun sudah bersiap di posisi masing-masing.
Berada di balik layar, Letkol Marinir Dian Suryansah selaku komandan tembak pun bersiap berikan aba-aba dan komando.
Waktu penembakan pun tiba.
Dalam hitungan cepat, komando tembak dari sang komandan batalion berubah menjadi tontonan hujan roket yang menyerbu lautan Selat Sunda.
Di dalam perang sesungguhnya, senjata milik Korps Marinir ini mampu menjangkau jarak hingga 20 km dengan radius ledakan mencapai 3 hektar dalam sekali tembak.
Suara dentuman keras memekakan telinga dan getarannya membuat bulu kuduk berdiri.
Saking takjubnya dengan kecanggihan peralatan tempur milik tentara nasional kita.
Sementara itu, rangkaian acara dan jalannya demonstrasi dari sejumlah atraksi pasukan TNI yang banyak dan begitu cepat harus tetap terabadikan dengan baik dan tertata di layar milik Transmedia.
Dan hal inilah yang membuat tenda Master Control Room begitu ramai dan riuh oleh para pemangku program, operator, teknisi, dan lain-lain.
Untuk memastikan semua kegiatan yang ada di semua sudut tidak luput satu pun dan tetap tersajikan dengan baik.
Ada.
udah udah udah
Setelah rangkaian acara satu persatu selesai, keriuhan di ruang kontrol room pun sedikit mereda.
Dan tepat pukul 11.45 waktu Indonesia.
Barat, rangkaian acara gladi bersih pun usai.
Kesempatan kali ini, Direktur Utama CNN Indonesia, Titin Rosmasari turut hadir untuk melihat sudah sejauh apa kesiapan dari semua kru yang terlibat dalam perhelatan kali ini.
Niki Charles Lau selaku Kepala Divisi Produksi memulai rapat evaluasi.
Setelah rapat evaluasi dan pengarahan diberikan oleh pimpinan kepada seluruh kru Transmedia.
Saya pun bertanya kepada Direktur.
Utama CNN Indonesia Titin Rosmasari tentang bagaimana kesiapan Transmedia sebagai televisi partner TNI dalam kegiatan HUT di tahun ini.
Persiapan kedua adalah karena memang tadi saya sampaikan kita sudah berapa kali, secara teknis teman-teman sudah tahu siapa melakukan apa.
Dan ketika ini di wilayah teknis siapa, di wilayah editorial siapa, sehingga materi atau kegiatan ini bukan hanya nanti bisa dinikmati.
Oleh pemirsa seluruh Indonesia lewat TV-TV nasional akan menyiarkan.
Tapi kita juga di grup, di internal bisa menggunakan source ini sebagai bahan berita, bahan program yang pasti akan sangat kaya gitu.
Satu yang saya lihat adalah koordinator Mas Niki, Om Niki Charles.
Dengan tim langsung melakukan evaluasi dan mengetahui bahwa ada beberapa.
Yang miss atau tidak sesuai dengan skenario.
Dan itu satu hal yang pakem harus dilakukan dan memang evaluasi itu menjadi penting.
Siapa yang besok harus melakukan apa.
Karena ternyata banyak banget yang harus dilakukan.
Tapi kita berharap rundown yang mereka punya, skenario yang mereka punya.
Akan sama seperti pelaksanaannya lusa.
Hari ini baru gladi bersih, lusa adalah pelaksanaannya.
Mudah-mudahan itu sesuai dengan skenario.
Dan kita berharap semua kesuksesan.
Karena kesuksesan penyelenggaraan HUT TNI itu adalah menjadi kesuksesan kita sebagai TV penyelenggara.
Kini waktu tersisa 2 hari lagi.
Untuk kemudian kita semua bekerja sama dengan baik.
Demi menghasilkan sebuah tayangan penuh pertunjukan edukasi dan kebanggaan.
Semoga apa yang telah dilakukan pada hari gladi bersih ini.
Bisa menjadi titik acuan sebuah kesempurnaan.
Oke, hari ini tanggal 4 Oktober 2000.
Tepat satu hari sebelum dilaksanakannya acara utama dari hari ulang tahun TNI ke-72 di Pelabuhan Indah Kiat, Cilegon, Banten.
Nah, hari ini sejumlah prajurit yang jumlahnya sangat banyak mencapai 18.000 orang.
Tidak melakukan pelatihan apa pun seperti hari-hari sebelumnya.
Kemarin sudah melakukan gladi bersih, sebelumnya lagi sudah melakukan gladi kotor.
Tapi hari ini walaupun mereka beristirahat,
Mereka mempersilahkan warga yang datang.
Ke tempat ini untuk bisa melihat-lihat secara langsung, bahkan merasakan sensasi naik alutsista yang mereka miliki.
Salah satunya adalah KRI Oswald Siahaan yang ada di sebelah saya ini.
Kalau misalnya bisa dilihat.
Begitu banyak antrian yang warga yang hendak masuk ke dalam KRI ini.
Ada yang keluar, ada yang mengantri masuk juga.
Nah, tapi daripada bosen menunggu waktu kesempatan,
Pihak dari TNI sudah menyiapkan parade orkestra yang ditempatkan di geladak ataupun anjungan utama kapal ini.
Seperti di sebelah sana.
Mereka semua adalah prajurit TNI yang sedang memainkan musik lagu-lagu tradisional dengan menggunakan alat-alat gamelan seperti itu.
Ini sangat menarik menurut saya.
Satu hari jelang diselenggarakannya hari ulang tahun TNI yang ke-72.
Mereka bersenang-senang terlebih dahulu.
Masyarakat pun bersuka cita dengan hiburan dan kesempatan yang dihadirkan oleh Tentara Nasional Indonesia.
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
hari ini sudah memasuki tanggal lima oktober dua ribu tujuh belas
Di mana ini merupakan hari yang paling ditunggu-tunggu oleh semuanya.
Baik oleh kru Transmedia selaku official partner.
Dan juga TV pool seperti itu.
dalam acara peringatan but tni ke tujuh puluh dua yang jatuh pada hari ini

untuk bisa memberikan kontor kontor dan kontor yang mereka inginkan
Tontonan yang menarik kepada hadirin yang datang.
Mulai dari Presiden Republik Indonesia, para pejabat negara.
Dan juga seluruh rakyat Indonesia yang hadir di sini.
Dan juga menyaksikan langsung dari channel Transmedia seperti Trans TV, Trans 7, CNN Indonesia, dan lain sebagainya.
Nah, ini adalah suasana pagi hari di sini.
Sudah terlihat kesibukannya.
Dan rata-rata di sini sudah datang sejak dini hari tadi untuk menghindari kemacetan.
Di mana saya pun tadi berangkat sekitar pukul 3.
Waktu Indonesia Barat.
Sudah macet di jalanan menuju ke kawasan ini, ke Pelabuhan Indah Kiat.
Tepatnya di kawasan Pelabuhan Merak itu stuck.
Sehingga saya dan juga beberapa kru yang lain harus berjalan kaki sejauh lebih kurang 1,5 km.
Ditambah lagi cuaca sangat mendung dan juga hujan turun cukup deras pagi hari ini seperti itu.
Nah, ini begitu kesibukannya.
Tak ubahnya persiapan di dalam ruang Master Control Room Transmedia.
di ruang selanjutnya
Komunikasi dan Teknologi Satkomlek TNI pun sudah bersiap untuk memantau tayangan.
Dan juga memberikan penghitungan waktu kepada pasukan TNI yang akan berpartisipasi dalam kegiatan hari ini.
Kru Transmedia yang berada di ruang control room bersiap-siap untuk mengudara.
Inilah detik-detik di mana siaran langsung dari hari ulang tahun TNI ke-72 di Pelabuhan Indah Kiat, Cilegon, Banten akan disiarkan di Transmedia.
Pukul 7.40 waktu Indonesia Barat, ditiupkanlah trompet oleh prajurit TNI sebagai tanda komando upacara akan segera dimulai.
Seiring dengan itu, ribuan masyarakat sudah berbondong-bondong datang ke Pelabuhan Indah Kiat untuk mengikuti prosesi peringatan HUT TNI.
Terlebih, acara ini juga dihadiri oleh Presiden.

Bisa dilihat di sekeliling saya sudah banyak sekali masyarakat yang berada di sekitaran kota Cilegon untuk datang ke acara peringatan Hari Ulang Tahun TNI ke-72 di Pelabuhan Indah Kiat, Cilegon, Banten ini.
Mereka sudah rela datang sini sejak dini hari tadi pukul 3 pagi dan sekarang mereka sudah memadati kawasan ini karena mereka ingin menonton bagaimana upacara dari peringatan HUT TNI ini dilaksanakan.
Karena di sini juga ada Presiden Joko Widodo dan juga Wakil Presiden Yusuf Kala.
Dan yang paling dinanti-nantikan adalah mereka ingin melihat bagaimana atraksi ataupun penampilan-penampilan dari para prajurit TNI dengan alutsista-alutsista tercanggih yang mereka miliki.
Ada pesawat Sukhoi Su-30, ada tank Leopard, ada kapal selam jenis Cakra yang baru saja dimiliki oleh Indonesia, yaitu dengan nama KRI Nagapasa dan lain sebagainya.
Dan itulah yang menjadi sesuatu yang sangat diinginkan oleh warga ketika datang ke lokasi ini. Bisa dilihat.
Hal ini pun berdampak kepada lalu lintas.
Terutama di jalan akses menuju lokasi acara yang memang sempit.
Ditambah begitu banyaknya kendaraan baik dari TNI dan juga masyarakat sipil yang menuju ke lokasi.
Kemacetan sudah mulai dirasakan sejak memasuki kawasan Pelabuhan Merak.
Dan rupanya, kemacetan yang terjadi belum terurai hingga jelang kedatangan Presiden Joko Widodo.
Sehingga kepadatan ini juga berpengaruh kepada iring-iringan presiden.
rombongan kendaraan kenegaraan ini
rombongan kendaraan kenegaraan ini
Rombongan kendaraan kenegaraan ini.
Tertahan sejak memasuki jembatan layang Pelabuhan Merak.
Karena waktu yang terus berdetak dan acara pun sudah dimulai.
Presiden Joko Widodo mengambil inisiatif dan menginstruksikan semua yang ada di rombongannya untuk berjalan kaki menuju lokasi acara.
Tidak tanggung-tanggung, Presiden ke-7 Republik Indonesia ini menempuh jarak lebih kurang 3 km untuk dapat tiba di lokasi.
Setelah berjalan cukup jauh,
setelah berjalan cukup jauh
Sisa 300 meter terakhir, Presiden pun dijemput oleh sang empunya acara.
Panglima Jenderal TNI Gatot Nurmantyo beserta jajaran Kepala Staf TNI.
Serta Kapolri Jenderal Polisi Tito Karnavian.
Akhirnya, Presiden Jokowi dapat mengikuti prosesi upacara dengan keterlambatan sekitar 30 menit dari waktu yang semula ditentukan.
Pesawat kita dalam keadaan terancam. Kita saksikan pesawat lawan dapat menembak kapan saja.
Atraksi yang paling dinantikan oleh para tamu undangan dan juga masyarakat yang hadir adalah simulasi tempur.
Yang dipertontonkan oleh empat pesawat tempur TNI, yakni Sukhoi Su-30 dan F-16 yang memiliki istilah dogfight.
Menyusul di belakang. The Jupiter with Solo.
Belum lagi sajian peluncuran tembakan dan roket-roket tempur dari darat ke laut.
Dan juga dari kapal-kapal perang TNI yang biasanya berjaga di perairan terluar.

Indonesia, KRI Nagapasa juga menjadi bintang dalam acara ini karena menjadi alutsista paling anyar.
Yang dimiliki oleh TNI Angkatan Laut.
Serta keahlian personal dari pasukan-pasukan elit TNI seperti Kopassus, Kopaska, Kopaskhas, Denjaka,
Dan lainnya dalam atraksi Flying Fowl, bahkan bersama satwa anjing berjenis Belgian Malinois. Warna-warni.
Dan atraksi daki serbu atau dakibu di atas kren dengan tinggi sekitar 40 meter yang jelas sangat berbahaya.
Akhirnya, rangkaian acara pun usai.
Raut-raut wajah simbol rasa lega, terharu, serta bangga.
Terpancar dari semua kru Transmedia yang bertugas di hari yang sangat istimewa ini.
Tugas bersama dengan TNI menjadi TV Pool merupakan hal yang bersejarah bagi kami yang ada di sini.
Kita menyiapkan kira-kira hampir 2 bulan, Mbak, untuk bisa mencapai event yang kita lalui bersama itu.
Kalau catatan dari sisi kita ada, bahwa kemudian ada beberapa shoot yang kemudian kurang akurat.
Ada beberapa shot yang kita mungkin terlambat.
Bagi kami yang ada di sini.
Ini adalah salah satu momen yang tidak akan pernah terlupakan sebagai keluarga besar Transmedia.